Cuma bercanda kok. Oh iya, namaku Andini. Aku siluman kera. Siluman kera? Enggak, itu juga cuma bercanda.
Kok. Kamu lucu deh. Kakak namanya siapa? Nama aku Ningsih. Kalau yang itu? Namanya Wira. Anak Juragan Braja. Orang
Paling kaya di sini. Dan seharusnya kalian tidak mencari masalah dengan Wira.
Aku mohon pamit. Aku harus melanjutkan perjalananku. Mohon doakan anakku, Raden.
Insya Allah, Bu. Jika Allah berkehendak, tidak ada yang mustahil. Amin. Terima kasih, Raden.
Baiklah kalau begitu. Kami mohon pamit. Assalamualaikum.
Kau masih hidup, Nak.
Alhamdulillah, Gusti ya Allah, terima kasih.
Raden Kian Santang.
Ibu tahu tidak, orang yang menjadi jaminan diriku adalah Prabu Siliwangi, Bu. Apa? Prabu Siliwangi. Alhamdulillah. Sungguh mulia apa yang dilakukan Pak Prabu dengan Raden Kian.
Santang. Semoga dia dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin.
Kali ini kau tidak akan selamat dari perangkapku.
Sekarang tugasmu adalah mencari pemuda yang bernama Barna.
Bunuh dia sebelum matahari tenggelam.
Aku tidak peduli dengan perintah Rangga Buana.
Yang aku pentingkan sekarang.
Membalaskan dendamku kepada Kian Santang.
Astagfirullahaladzim.
Anggini, kamu tidak apa-apa.
Hari ini adalah hari kematian.
Kenapa kamu selalu
Membuat masalah kepadaku.
Sampai aku puas.
Membalaskan dendamku kepadamu.
Aku
Aku
Kita lanjutkan perjalanan.
Kamu tidak apa-apa.
Gak apa-apa, Guru.
Raden yang berantem bukan kamu.
Makan semau kalian.
Semua aku yang bayar.
Gak rugi lah sama Aden mah.
Tunggal Juragan Bajra.
Kekasihnya di mana-mana.
Kok gini doang kaget?
Tolong jangan kurang ajar.
Siapa yang kurang ajar?
Cuma mau megang doang kok.
Kurang ajar kamu.
Saya tidak sengaja.
mana mungkin tidak sengaja
Siapa?
Apa perjalanannya masih jauh, Guru?
Insya Allah tidak lama lagi, Anggini.
Emang kenapa, Anggit?
ini kamu lelah
Seberapa perjalanan jauh ke Japura, aku akan selalu mendampingi Guru.
Eh,
Kalaupun Japura masih jauh, aku makin rindu kepada ibunda.
Tahu memang aya aturan. Seperti diminta.
memang layak aturan
Pahlawan.
Dari sebelah sana.
Hebat Raden mah. Tepat, Raden.
Paman, bawa dia.
Dasar aki modus.
Bukan modus, ini mah milik Neng.
Jangan ikut campur kamu.
Kisanak, ada apa ini, Kisanak?
Sepertinya Kisanak mabuk.
Aku hanyalah seorang pengembara.
Kamu mau apa sekarang, ha?
Aku hanya ingin menasihati paman.
Kami menunjukkan jalan ke rumah.
Kamu tidak tahu apa yang terjadi.
Dia sudah menghinaku.
Kisanak, Kisanak sedang mabuk.
Kisanak tidak bisa berpikir secara jernih.
Kisanak, tuak adalah sumber kejahatan.
Maka kita wajib untuk menghindarinya.
Kau tidak perlu menceramaiku.
aku hanyalah menyembah ikat kebenaran paman

Dan menasihatimu.
Kasihan ininya luka.
Kamu sepertinya sudah sering mengobati orang.
Siapa namamu, anak kecil?
Heh, nggak sopan. Dia manggil aku adik kecil. Umurku sudah 500 tahun tahu.
emang dilakuin kecil
umurku sudah lima ratus tahun tahu
Cuma bercanda.
Kok.
Aku siluman kera.
Enggak, itu juga cuma bercanda kok.
Kalau yang itu?
Dan seharusnya kalian tidak mencari masalah.
Dengan Wira.